Ada berbagai bentuk dari pendidikan karakter, salah satunya dengan memilih media alam terbuka sebagai media pembelajaran.
Seperti yang dilakukan oleh organisasi penempuh rimba dan pendaki Gunung Wanadri.
Yang memilih Medan Rawa Laut sebagai salah satu medan berlatih bagi para calon anggotanya.
Berlokasi di Rawa Muara Ciasem, Subang, Jawa Barat, seluruh siswa pendidikan dasar Wanadri.
Satu persatu berjuang menerjang lumpur untuk melakukan pergerakan dari satu titik ke titik lainnya. Nah, untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini nih.